Jelang lanjutan Liga 1 antara PSM Makassar dan Persib Bandung.
Di Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Skuad Juku Eja mendapat dorongan motivasi dari Wakil Presiden Indonesia Jusuf Kalla.
JK mengundang para ofisial dan pemain PSM Makassar di rumah pribadinya di Makassar pada Jumat malam.
Seluruh ofisial serta pemain dari tim PSM Makassar Jumat malam.
Mendatangi rumah pribadi Wakil Presiden Indonesia Jusuf Kalla.
Di Jalan Haji Bau, Makassar, Sulawesi Selatan.
Mereka memenuhi undangan jamuan makan orang nomor 2 di Indonesia tersebut.
Dalam kesempatan ini, Munafri Arifuddin sebagai CEO PSM Makassar
Memberikan sebuah jersey tim PSM Makassar untuk JK bertuliskan RI dengan nomor punggung 2.
Sebagai mantan Ketua Umum PSM Makassar,
JK memberikan dukungannya kepada tim kebanggaan masyarakat Sulawesi Selatan tersebut.
JK berharap Juku Eja bermain baik dan mampu mempertahankan posisi puncak klasemen.
Hingga akhir kompetisi Liga.
Dan tentu harapan saya di samping rasa gembira 11 minggu ini Anda tetap di puncak.
Kita doakan, kita harapkan bahwa akan terus-menerus menjaga itu.
Sebelumnya, JK menunjukkan dukungan dengan menghadiri partai kandang PSM saat menjamu Persija Jakarta.
Reinhard Soplantika, Makassar.